Anda penyuka kuliner buah durian?
Mungkin kuliner yang satu ini bisa menjadi obat kerinduan Anda.
Sebuah kedai di Kota Blitar menawarkan menu kuliner unik.
Yakni perpaduan antara daging bebek dan buah durian.
Namanya bebek bakar sambal durian.
Penasaran seperti apa kuliner yang satu ini?
Berikut liputannya untuk Anda.
bebek bakar sambal durian
Inilah bebek bakar sambal durian.
Menu spesial sebuah kedai di Jalan Lawu, Kota Blitar.
Menu ini menjadi spesial dan unik karena perpaduan rasa pedas sambal.
Dengan legitnya daging buah durian.
Tak ayal, sensasi rasanya membuat para penikmatnya ketagihan.
Untuk membuat menu satu ini cukup mudah.
Pertama, campur dan haluskan hingga merata bumbu berupa cabai.
Bawang putih, garam, serta gula.
Serta daging durian di sebuah cobek.
Sementara daging bebek yang telah dibumbui.
Dibakar dalam panggangan sekitar 20 menit hingga matang.
Dan sambal bebek bakar durian pun siap disajikan.
Dengan topping mentimun serta aneka lalapan.
Menu spesial ini bertambah nikmat.
Jika disandingkan dengan minuman berbahan durian.
Pemilik sengaja memilih inovasi ini.
Untuk memberi pilihan bagi para penikmat buah durian.
Kita

Terus, Mas, untuk menciptakan menu-menu yang baru yang.
Kedai yang berdiri cukup lama ini.
Kini menjadi buruan pelanggannya.
Yang sebagian besar adalah penggemar buah durian.
Salah satunya adalah Krisna Patria dan Putri Sartono.
Keduanya merupakan pecinta kuliner buah durian.
Karena sensasi rasanya yang membuat mereka ketagihan.
Untuk mencoba lagi.
Wah, mantep banget rasanya.
Dan tetap durian banget ya.
Luar biasa sekali.
Saya langganan sih untuk makanan di sini.
Terutama di bebek bakar plus sambal duriannya. Karena
Untuk satu porsi kuliner bebek bakar sambal durian.
Harganya dibanderol Rp23.000 per porsinya.
Sementara untuk es cendol durian segar.
Bagaimana, Anda tertarik?